Sementara sejumlah aktivis lingkungan menggelar demonstrasi terkait buruknya penanganan limbah popok di Jawa Timur.
Mereka menantang gubernur baru nanti berani membuat peraturan yang mendesak perusahaan popok sekali pakai bertanggung jawab atas limbah yang dihasilkan.
Sejumlah aktivis lingkungan menuntut perusahaan pembuat popok sekali pakai bertanggung jawab atas limbah yang dihasilkan.
Menurut Ekoton, sebuah lembaga swadaya masyarakat yang bergerak di bidang lingkungan.
Sampai saat ini perusahaan popok sama sekali tidak bertanggung jawab terhadap popok-popok bekas yang dibuang.
Hal ini diperburuk dengan perilaku masyarakat yang membuang popok bekas di sungai.
Sebagian masyarakat percaya membuang popok di sungai bisa menjauhkan anak mereka dari penyakit.
Dari penelitian Ekoton, setidaknya ada 3 juta popok dibuang di Sungai Brantas setiap harinya.
Karena itu, mereka menantang Gubernur Jawa Timur yang baru nanti.
Bisa membuat peraturan daerah terkait pengolahan limbah popok bekas.
Kami ingin melihat bagaimana komitmen dari kedua calon gubernur yang ada di Jawa Timur.
Terkait dengan pengendalian permasalahan pencemaran popok ini.
Dari produsen, kita inginkan ada kebijakan pemerintah untuk memaksa produsen popok ikut bertanggung jawab.
Dalam mengelola sampah popok setelah dipakai oleh masyarakat.
Daru juga mendesak pemerintah harus mendorong penyelesaian problem popok dari hulu.
Salah satunya bahan dan desain popok yang ramah lingkungan.
Sebagai solusi jangka pendek, Ekoton meminta pemerintah menyediakan dropbox khusus.
Untuk memudahkan masyarakat membuang popok bekas.
Ekoton sudah beberapa kali menyambangi kota dan kabupaten di sepanjang Sungai Brantas untuk membersihkan popok bekas.
Popok bekas ini menjangkiti sungai dengan bakteri E. coli yang sangat berbahaya.
Apalagi Sungai Brantas menjadi air baku untuk air konsumsi.
Juta masyarakat di Jawa Timur.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo telah membuat kebijakan khusus pencegahan pembuangan sampah rumah tangga di sungai.
Termasuk popok bekas.